Pengiriman minyak goreng molor, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meluapkan emosinya saat melakukan sidak di PT Perusahaan Perdagangan Indonesia.
Ganjar menemukan jatah minyak goreng curah untuk Jawa Tengah hingga 5 April 2022 belum tiba.
Ganjar Pranowo meluapkan emosinya saat melakukan inspeksi mendadak atau sidak di PT Perusahaan.
Perdagangan Indonesia atau PT PPI pada Selasa kemarin di Semarang, Jawa Tengah. Ganjar menemukan fakta bahwa jatah minyak goreng curah untuk Jawa Tengah yang dijadwalkan datang pada 3 dan 4 April, namun hingga 5 April belum datang juga.
Ganjar menemukan fakta bahwa jatah minyak goreng curah untuk Jawa Tengah.
Yang dijadwalkan datang pada 3 dan 4 April, namun hingga 5 April belum datang juga.
Sebelumnya Ganjar datang ke PT PPI untuk mengecek keberadaan minyak goreng curah.
Yang dikirim pemerintah pusat untuk Jawa Tengah.
Dalam rapat awal, stok tersebut akan tiba ke Jateng pada 3 hingga 4 April 2024.
Sebanyak.
Sebagai orang yang diamanai memimpin Jawa Tengah itu saya siap.
Pak Ganjar ini mohon maaf ada keterlambatan, tak telepon itu.
Yang oyak-oyak nggak usah jenengan laku aja.
Tapi secara teknis di lapangan memastikan betul.
Istilahnya gini Pak, ini tradisi kami di Jawa Tengah ya Pak.
Kalau kita salah kita minta maaf, Pak.
Statement di depan rakyat, di depan kamera, kami minta maaf, kami yang salah.
Nah, itu sedikit di Republik ini.
Itu mestinya.
Direktur PP-in, minta maaf terlambat.
Apa alasannya, sampaikan pada masyarakat.
Kalau era ini sudah terlambat atau belum, Pak Putra?
Sampaikan pada masyarakat.
Maaf kami terlambat karena bla.
Jadi masyarakat ngerti.
Hari ini tidak ada yang tahu kapal itu jalannya kapan.
Masyarakat tahunya saya besok ke pasar beli minyak ada apa enggak.
Ganjar kemudian meminta PT PPU untuk memastikan kedatangan minyak goreng curah itu.
Dia juga meminta agar laporan distribusi diberikan setiap hari.
Alamat data ini di mana?
Memang yang dari TPI belum datang.
Kemarin sih hitung-hitungannya akan datang di tanggal
34, tapi rupanya molor di tanggal 6.
Maka tadi saya minta klarifikasi kenapa molor.
Mereka tidak ada yang tahu.
Karena katanya yang dari pabriknya sana belum memberikan.
BP ini yang lambat ini.
Makanya kita mesti serius betul karena Presiden sudah perintahkan begitu.
Mestinya yang bekerja di lapangan ya.
Kalau enggak ya kita pasti akan mendapatkan tamparan yang lebih keras lagi dari masyarakat.
Selain ke PT PPI, Ganjar juga memastikan pasokan minyak goreng curah di PT RNI.
Selain dua anak perusahaan BUMN itu.
Ganjar juga mengecek pemasok minyak goreng curah dari swasta, yakni PT BES.
Usai melakukan pengecekan, Ganjar mengatakan bahwa memang terjadi.
Keterlambatan pengiriman minyak goreng curah ke Jateng.
PT PPI sebagai penanggung jawab diminta lebih tegas terkait hal ini.
Ganjar juga akan berkomunikasi dengan pemerintah pusat terkait perubahan kuota.
Dari semula 3.000 ton menjadi 2.600 ton.
Sebab dari jumlah tersebut hanya bisa menutupi kebutuhan Jateng selama 2 minggu.